Sejak ditemukannya kasus konfirmasi positif COVID-19 di kota Surabaya Maret lalu,
Aktivitas perkuliahan di seluruh universitas di kota Surabaya dihentikan.
Untuk memperlancar jalannya perkuliahan daring,
Sejumlah universitas memberikan bantuan kuota internet kepada ribuan mahasiswanya.
Besarannya pun bervariasi.
Ada yang memberikan kuota internet sebanyak 10 GB dalam satu bulan.
Ada pula yang memberikan 15 hingga 20 GB.
Mahasiswa pun merasa terbantu dengan program mandiri yang dilakukan kampus mereka.
Tak ada kriteria khusus bagi penerima bantuan kuota ini. Kalau menurut saya sih cukup, karena kan kita kuliah itu satu minggu bisa dihitung sampai 4 kali, 4 hari. Ya mungkin satu
Yang mengajar pakai Google, pakai Zoom, dan ada yang pakai grup WA. Dan kebanyakan sih grup WA. Jadi kalau kita 10 giga buat seminggu, satu bulan itu saya kira sudah cukup. Yang menjadi masalah, tak semua mahasiswa menerima kuota internet gratis. Daring. Ternyata dari 7.154 responden, ada sebanyak lebih dari 60% mahasiswa itu yang sudah mengisi survei tersebut untuk mendapatkan kuota.
Nah, namun Mbak, sayangnya di lapangan setelah kita lihat hasil surveinya,
Tidak seluruhnya mendapatkan.
Hampir belasan persen mahasiswa yang tidak mendapatkan kuota seperti yang seharusnya mereka dapatkan.
Jadi pengalaman pribadi, saya sudah mengisi survei yang diberikan oleh universitas.
Namun hasilnya saya sendiri juga nggak mendapatkan bantuan kuota tersebut.
Direktur Sistem Informasi Universitas Airlangga Surabaya mengatakan,
Sudah ada 22.000 mahasiswa yang mendapat kuota gratis sejak bulan Juni lalu.
Namun ia membenarkan.
Ada sejumlah mahasiswa yang gagal menerima kuota karena kendala teknis.
Prosesnya itu kita kepada provider untuk mengirim kepada mahasiswa.
Sekitar seribuan atau bahkan kurang, itu ada yang gagal kirim.
Gagal kirim ini normal karena masalah teknis.
Sementara Wakil Rektor 2.
Universitas Negeri Surabaya memastikan.
Program kuota internet gratis yang sudah berjalan 3 bulan di UNESA.
Menyasar sekitar 25.000 mahasiswa dan akan dilanjutkan hingga Desember mendatang.
Dengan 25 ribu itu anggarannya mencapai 3,5 miliar.
Lah, ini semester depan itu kan tidak 3 bulan, Mbak.
Karena perkuliahan dimulai September.
Berakhir di bulan Desember, sehingga butuh waktu 4 bulan.
Juga kami berlakukan sama.
Baik mahasiswa baru, mahasiswa yang lama akan kita beri semua.
Sehingga kami menghitung kisaran mencapai 5 miliar kurang lebih.
Untuk bisa mendapatkan kuota gratis,
Mahasiswa harus mengisi formulir survei yang diberikan kampus.
Dan menunjukkan bukti keterangan yang menunjukkan bahwa mahasiswa tersebut masih aktif.
Tim Liputan CNN Indonesia, Surabaya.